Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membuka acara Jakarta Hajatan ke-495 di Pulau Bidadari,
Kepulauan Seribu pada Selasa pagi. Penggunaan istilah hajatan untuk mengganti istilah ulang
Tahun Jakarta yang digunakan pada tahun-tahun sebelumnya. Anies menjelaskan hajatan merupakan
Kosa kata yang biasa digunakan masyarakat Betawi yang memiliki sejumlah makna. Di antaranya
Makna mensyukuri, merayakan, kerja bersama, serta keguyuban. Acara peluncuran Jakarta Hajatan dilakukan.
Di Kepulauan Seribu untuk mengingatkan bahwa pembangunan di Jakarta harus merata. Ingatan.
Jakarta Hajatan kita jadikan sebagai kesempatan untuk mengingatkan tentang Kepulauan Seribu.
Beramai-ramai datang ke Kepulauan Seribu dan kita berharap pertumbuhan kesejahteraan di
Kawasan ini menjadi jauh lebih baik lagi. Dalam rangka menyambut perayaan HUT Kota Jakarta, anggota
Karang Taruna Jakarta Utara bersama petugas PPSU dari Kecamatan Tanjung Priok dan Pademangan
Rabu pagi melakukan aktivitas melukis mural di sepanjang ruas Jalan RE Martadinata dengan
Tema flora dan fauna serta keindahan kota Jakarta.
Mural juga menampilkan ikon baru di Jakarta Utara seperti gambar Jakarta International Stadium dan
Juga Jakarta International E-Prix Circuit. Mural ditargetkan menampilkan 495 gambar sesuai dengan
Hari Jadi Kota Jakarta yang rencananya akan selesai pada akhir Mei ini. Tim Liputan CNN Indonesia.